Demi menghirup kembali angin segar, tiga bank nasional yaitu Bank Mandiri, Bank BNI, dan juga Bank BRI fokus pada pengucuran kredit mega proyek nasional.
Mumpung ya ada proyek-proyek infrastruktur.
Dan pemicunya adalah lesunya pertumbuhan kredit yang disebabkan oleh jatuhnya harga komoditas sepanjang tahun 2016.
Bank Mandiri telah mencatat aset senilai 1,038 triliun rupiah.
Angka tersebut menunjukkan posisi puncak pencapaian aset di jajaran bank-bank yang ada di Indonesia.
Bank berplat merah tersebut telah masuk 10 besar bank terbaik di Asia Tenggara.
Namun pencapaian aset mandiri yang melonjak tidak serta-merta menaikkan laba lembaga keuangan milik pemerintah tersebut.
Sepanjang tahun 2016 tercatat laba mandiri anjlok sebesar 32,1%.
Di mana pada 2015, laba Bank Mandiri sebesar 20,3 triliun rupiah dan turun menjadi 13,8.
Triliun rupiah pada 2016.
Angka rasio kredit bermasalah NPL Bank Mandiri naik sebesar 1,4% dari tahun 2015 ke 2016.
Anjloknya laba bank yang berdiri tahun 1998 ini disebabkan oleh penyisihan dana pencadangan.
Bank Mandiri harus menutupi kredit para komersial yang malas membayar kredit.
Akarnya dari jatuhnya harga komoditas.
Kinerja kredit yang turun tidak hanya dialami oleh Bank Mandiri, BNI dan BRI pun mengalami hal yang sama.
Namun pembayaran kreditur kedua bank milik negara tersebut lebih lancar.
Laju pertumbuhan kredit bank-bank nasional tahun 2016 hanya sebesar 7,9%.
Ini merupakan yang terburuk sepanjang era reformasi.
Demi mengerek kembali pertumbuhan kredit, ketiga bank nasional tersebut mengandalkan kredit infrastruktur.
mandiri telah mendanai kredit bank bank nasional
Telah mendanai kredit pada beberapa mega proyek nasional.
Seperti jalan tol, pembangkit listrik, dan transportasi.
Pada bidang infrastruktur yang sama, BNI mendanai kredit sebesar 86,3 triliun rupiah sepanjang tahun 2016.
Sementara Bank Rakyat Indonesia (BRI) mengucurkan dana sebesar 40 triliun rupiah sepanjang tahun 2016.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Korporasi Banking BNI Heri Sidarta mengungkapkan,
Sepanjang tahun lalu, sektor infrastruktur termasuk salah satu penopang kinerja penyaluran kredit yang mampu bergulir positif.
Ketiga bank BUMN tersebut menggelontorkan dana kredit untuk mega proyek nasional yang tersebar di Pulau Jawa, Sumatera, dan Bali.
Nanda Windari, CNN Indonesia.